Di tengah pandemi COVID-19 ini kita harus selalu menjaga kebersihan, mencuci tangan pakai sabun yang selalu dikampanyekan.
Selain itu, benda-benda yang sering kita pegang juga harus selalu bersih.
Handphone salah satunya ini, Anissa.
Iya, suka lupa nih kadang-kadang, apalagi handphone itu ke mana-mana ikut sama kita ya.
Tapi handphonenya ditaruh, kitanya mandi, jangan sampai handphonenya kotor.
Nah, pagi ini Good Morning akan berikan tips membersihkan gadget.
Simak dalam One Minute Tips berikut ini.
Nah, lalu bahan-bahan apa saja sih yang harus kita persiapkan untuk membersihkan handphone ini?
Sebenarnya sangat mudah, cuma kita butuh kain microfiber seperti ini.
Lalu ada air, ada cotton bud, ada sabun dan juga sendok tentunya.
Sendok ini cuma untuk ngaduk nantinya.
Nah, langsung saja apa yang harus kita perlakukan?
Untuk pertama ini adalah menaruh sabun ke dalam.
Mana sih sabunnya ini kok nggak ada? Oh maaf.
Pakai sendok mungkin.
Sabunnya ini yang kita pilih sabun bayi ya untuk praktek hari ini.
Karena sabun bayi ini biasanya tidak mengandung alkohol.
Justru yang harus kita hindari itu untuk gadget adalah alkohol.
Karena kandungan alkohol ini bisa merusak gadget, kurang bagus lah untuk gadget ya.
Apalagi terkait dengan sensitivitas dari touchscreen handphone ataupun gadget-gadget lain.
Dan tentunya yang pertama harus kita siapkan adalah gadget kita yang sudah dicabut semua kabel yang terhubung ke ponsel.
Misalnya kalau handphone lagi jangan sampai di charging atau sampai ada.
Ininya ya.
Aliran listriknya dan lain sebagainya itu harus terbebas dari kabel.
Oke, lalu dilepaskan.
Apa namanya, covernya biasanya kan suka ada pelindungnya ya.
Pelindung anti kotornya.
Nah, lalu kita lepaskan semuanya.
Dan saatnya kita langsung membersihkannya dengan kain.
Jangan lupa juga matiin handphonenya ya.
Handphonenya lebih baik dalam keadaan mati aja.
Dan nanti juga casingnya tentunya akan kita bersihkan.
masukkan sedikit aja ya
Masukkan sedikit saja, masukkan sedikit.
Atau.
Bisa di ujung jari seperti ini agar tidak terlalu basah.
Jadi kain microfiber ini karena dia sifatnya lembab ya.
Jadi kalau misalnya dimasukin ke air sedikit saja dia bisa tahan lama. Dan
Harusnya seperti ini Anissa, jadi sekali saja satu arah.
Dan perlu Anda ingat juga bahwa ternyata di handphone menurut penelitian dari pakar mikrobiologi Arizona di Amerika Serikat mengatakan.
Bahwa handphone itu memiliki 10 kali lebih banyak bakteri dan virusnya dibandingkan dengan dudukan toilet loh, Anissa Pagi.
Itu karena kita lupa ya membersihkan dengan rajin handphone yang memang sebenarnya kita bawa ke mana-mana.
Dan juga ini kain microfiber ini juga tentunya menghindari goresan-goresan ya.
Jadi kita juga jangan menggunakan kain-kain ataupun tisu, tisu kering begitu. Itu kan kadang-kadang juga agak kasar begitu.
Kadang juga kita kepengen yang lebih simpel aja pakai tisu basah atau segala macam, itu lagi-lagi karena kandungan alkoholnya itu sangat tidak baik untuk handphone.
Ada baiknya Anda menggunakan deterjen ataupun sabun untuk bayi begitu.
Selain itu juga kalau misalnya kalau ada dijual-jual kan ada tisu yang mengandung alkohol.
Dan juga.
Akan merusak dari lapisan, kan kalau handphone itu ada lapisan untuk anti air dan juga minyak.
Itu bisa merusak juga.
Jadi alangkah baiknya dengan menggunakan Sabun.
Bayi yang sudah dicampur dengan air ya.
Kita siapkan kain microfibernya dua.
Yang pertama untuk yang basah tentunya, yang kedua untuk yang kering untuk melap saja ya.
Dan kalau misalnya sudah, Untuk dilap.
Untuk yang lubang-lubangnya itu jangan sampai dimasukin air atau segala macam, itu bisa berbahaya.
Jadi alangkah baiknya gunakan saja pakai cotton bud seperti ini.
Cotton buds ini gunanya untuk membuat kering ujung-ujung ataupun lubang-lubang yang ada di handphone.
Jangan sampai kemasukan air.
Tentunya yang harus kita ingat juga sebelum membersihkan gadget, kita harus tangannya bersih tentunya ya.
Cuci tangan dulu.
Cuci tangannya 20 sampai 40 detik.
Yang sudah sering dikampanyekan.
Oke. Sudah.
Sudah tidak lagi seperti dudukan toilet jadinya ya.
10 kali lebih banyak bakterinya.
Langsung bisa digunakan.
Kan udah bisa sebelah sebelahan.
Tapi harus jaga jarak juga tetap.
Nah, tentunya selain bersih-bersih, yang penting juga adalah olahraga.